Ini lagi bikin bubur, Pak.
Wah, tahu aja.
Saya baru pengen yang hangat-hangat.
Loh, jangan, Pak. Ini buat Bang Pi.
Sejak kapan kamu mau bikin ini Bank PI?
Gede kepala dia nanti.
Sejak Bang Pi nyelamatin nyawa Centini, Pak.
Ini Centini bikinin bubur buat abang.
Aduh, Jen, sakit, Jen.
Ini sudah pelan.
Ini baru enak ini.
Hati Bang Pi tenang.
Kalau dekat sama Bang Pi.
Mesra-mesraan sama Centini.
Berduaan, jam kerja.
Gak sopan tau.
Maaf Bapak, Ibu.
Tadi Centini itu gak lagi mesra-mesraan.
Cuma Centini lagi mijitin kepalanya Bang Pi.
Kan memang tadi kejedot, Bu.
Memangnya kamu ketabrak motor?
Atau jatuh dari mana?
Tapi Centini tadi keserang sama kecoa.
Untung ada Bang Pi.
Aduh, kan Centini tuh takut banget, Bu, sama kecoa.
Ini kan sampai merinding kan?
Kalau misalkan Centini serangan jantung gimana?
Iya, juragan mami, juragan papi.
Saya sebagai laki-laki.
Gak bisa melihat perempuan yang sedang tidak berdaya.
Makanya langsung keluar naluri saya untuk menolongnya.
Ya, walaupun saya harus kejedot meja.
Bang Pi, matur suwun ya, Bang.
Aduh, Bang Pi baik banget.
Gimana ya cara Centini ngebales kebaikan Bang Pi?
Tapi kalian kelihatannya mesra sekali.
Jangan-jangan mau rujuk lagi ya?
Ya, kalau yang namanya jodoh.
Siapa yang tahu juragan Mami?
Kalau memang jodoh saya Centini.
Ya saya mah nerimo aja, Juragan Mami.
Sikap Centini kok aneh sama Robi.
Tiba-tiba dia bersikap manis gitu.
Dulu deket aja dia gak mau.
Itu tandanya hati Centini sudah terbuka kembali buat Ropi'i.
Dulu kan mereka nikah bohong-bohongan.
Siapa tahu sekarang mereka nikah beneran.
Loh, kok mendadak sekali?
Kita ketemu di butik, ya Jeng ya.
Oke, sampai nanti dah.
Eh, Pi, Mami harus ke butik lagi.
Ada klien mau ketemu di sana.
Mami berangkat dulu ya.
Dah Mami, dah Hani.
Kerasukan apa sih Centini ini?
Masa gara-gara kecoa?
Ropi jadi pahlawan.
Ada yang bisa dibantu, Mas Bobi?
Itu kan masalah cuman kecoa, Tin, masalahnya, Tin.
Kok kamu bisa sampai segitunya sih sama Bang Pi?
Semua orang kan juga bisa, Tin.
Cuman kecoa doang.
Aduh, Mas Bobi.
Tadi tuh gawat, Centini tuh sampai jantungan.
Susah napas, Mas.
Untungnya ada Bang Pi.
Tapi tetap aja, Tin, kecoa.
Mas Bobi juga bisa, kecil banget, Tin.
Mas Bobi nggak ngerti perasaan Centini sih.
Centini itu tadi takut banget.
Kalau Bang Pi itu ndak bisa ya.
Terus gak berhasil gitu.
Ngusir ke cowok wis ndak tahu.
Tapi kan berhasil ngusir kecoa.
Terus menurut ini?
Ya gitu deh.
Bang Pi itu kan ireng ya, Mas.
Imut, ireng mutlak.
Sing penting kan atine menawan.
Bang Pi menawan, Tin.
Mas, saya mau nganter ini dulu ya.
Soalnya kasihan, Bang Pi lapar.
Buat Bang Pi.
Aduh, Bang Pi, Bang Pi.
Ini lagi bikin bubur, Pak.
Wah, tahu aja.
Saya baru pengen yang hangat-hangat.
Loh, jangan, Pak.
Ini buat Bang Pi.
Sejak kapan kamu mau bikin Bank PI?
Gede kepala dia nanti.
Sejak Bang Pi nyelamatin nyawa Centini, Pak.
Permisi ya, Pak.
Ini Centini bikinin bubur buat abang.
Mumpung masih anget, ayo dimakan.
Makasih banget ya, Tin.
Gak tahu nih kenapa.
Semenjak habis kejedot meja bawaannya lapar aja.
Semoga gak terjadi apa-apa karo sampean ya, Bang.
Soalnya mata Bang Pi juga jadi kelihatan kabur habis kejepit meja.
Gak bisa bedain tangan kiri sama tangan kanan.
Takut buburnya jatuh.
Bismillah ya, doa dulu.
Nanti Centini bikinin lagi.
Tini nggak terpaksa kan nyuapin Bang Pi.
Soalnya Bang Pi jadi ngerepotin nih.
Ya enggak toh.
Masa mau ngerepotin Bang Pi sih?
Ya ndak ngerepotin.
Malah Centini senang.
Loh, pengorbanan Bang Pi itu udah luar biasa.
Nyelamatin nyawa Centini.
Cuma nyuapin mah kecil. Laki.
Kayaknya mimpi Bang Pi jadi kenyataan nih, Tin.
Bang Pi'i mimpi kejedot kepalanya.
Mimpi makan bubur disuapin Centini.
Miki bisa aja.
Jangan kerupuknya mulu dong.
Bob, ini harus kita beresin.
Kan kasihan Centini.
Aduh, masa dia ngefans sama si Rofi?
Makanya cuma gara-gara dia ngebunuh kecoa doang, Pi.
Masa Tini lupa sih, Pi?
Kan Tini sebel banget sama si Ropi.
Itu dia.
Aduh, nyebelin banget.
Semua orang juga sebel sama dia.
Kita harus bikin Centini sadar.
Kalau Ropi itu orang yang sangat amat menyebalkan.
Centini harus sadar.
Kelihatannya berdua lagi ngobrolin soal kecoa nih.
Jangan begitu dong, Gan.
kalau didoain begitu ntar lama semua ya
Lain begitu ntar lama sembuhnya nih.
Saya mau perawatan dulu ya sama Centini.
Ini keadaan gawat darurat, Pi.
Udah malam kok masih nyuci?
Lagian ini juga perabotan khusus.
Perlakuan khusus maksudnya?
Sengaja Centini pisahin.
Kok Ropi punya perabotan sendiri?
Kenapa harus dipisahin?
Supaya nggak keganggu dengan yang lain, Pak.
Kan untuk orang yang istimewa.
Kita harus memperlakukan dengan istimewa.
Nggih, Bang Pi. Pak, ke situ dulu ya, Pak.
Saya baru mau minta dibikinin mie.
Nggih, matur niki.
Kayaknya pala Bang Pi kok sakit lagi sih.
Bang Pi takut geger otak nih.
Bang Pi, sini tak pijeti ya kepala.
Jangan kenceng, sakit.
Ya, pelan pelan pelan pelan.
Gitu dong.
Nah, enakan dikit tuh.
Kencengan dikit deh, boleh.
Aduh, tekan tekan dikit.
Mau gue pakai besok ke kampus.
Jangankan Bang Pi yang disuruh.
Biar aja Bang Pi aja deh.
Gak apa-apa kok, Centini aja.
Centini bisa kok nyuci motor buat Bang Pi ya.
Kalau urusan perempuan di dapur, ya.
Kasian, gak apa-apa sampean istirahat aja.
Kok disuruh masuk Bang Pi?
Tin, jangan, jangan, jangan. Tin, Tin.
Jangan, jangan dong.
Kamu ngapain sih, Tin?
Kamu belain tuh dia.
Udah hitam nyebelin kayak gitu ngebelain.
Gak pantas dia dibelain sama kamu.
Mas, Centini tuh melakukan ini buat Bang Pi kok.
Nggak apa-apa, kasihan namanya wong sakit kok disuruh nyuci motor.
Jangan gitu dong.
Kamu gak sadar nih ada Mas Bobi di sini.
Justru Centini sadar sesadar-sadarnya, Mas.
Kalau Centini itu jodohnya sepadan.
Centini juga sadar.
Kalau Mas Bobi jodohnya juga sepadan.
Maksudnya jodoh kamu yang sepadan tuh apa? Siapa?
Centini kan pembantu.
Jodohnya sepadan dengan Bang Pi.
Karena Bang Pi itu kan tukang kebun.
Terus kalau Mas Bobi?
Ya kalau Mas Bobi ya sama Mbak Cindy toh.
Tin, kamu kesambet setan apaan sih, Tin?
Tin, terus gimana perasaan Mas Bobi ke kamu?
Cepat atau lambat.
Centini pasti bisa menghapus perasaan Centini ke Mas Bobi.